dalam sehari pabrik roti rumahan

Dia pedagang roti anget. Selain membawa pengeras suara.
Juga dikenal dengan ini. Tumpukan box.
Seng yang menjulang di kursi penumpang, wadah si.

UMKM yang sudah merasakan manisnya rupiah.
Dari bisnis roti hangat berada di
Badak, Tanah Sareal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat. Dalam sehari, pabrik
Roti rumahan yang telah eksis.
Sejak tahun 1995 ini mampu menjual sekitar 1.500 potong.
Tahu dalam sebulan mampu.
Meraup omset lebih dari 60 juta rupiah. Selamat datang bersama di segmen Sari Menjadi. Ini ketika di take kurang lebih jam 4 pagi waktu setempat, 4 kurang malah. Ini saya sudah ada di lokasi, kita akan bersiap bikin roti hangat, roti hangat. Aduh. Ya, ini.
Masih ngantuk tapi sudah disuruh olahraga. Satu sudah, lanjut.
Bahan baku membuat roti hangat.
Sederhana, hanya tepung terigu,
Gula, mentega, garam.
Dan ragi untuk pengembang.
Tips agar bahan baku adonan.
Merata sempurna adalah.
Aduk mulai dari bahan yang paling lengket.
Bahan yang tercampur rata.
Nantinya akan menghasilkan adonan roti.
Yang lembut dan juga berserat.
Total lebih dari 30 kg.
Bahan baku dipakai hari ini.
Proses menguleni adonan.
Mendistribusikan suhu di seluruh adonan.
Sehingga roti akan terfermentasi.
Dengan baik dan mengembang secara merata.
Ciri-ciri yang udah mulai bisa.
Dibikin ngembang atau di.
diangkatkan per scishow
jika mobil hidup perlu diangkat
Udah seperti berserat.
Udah kayak
untuk membuat adonan roti
Abah yang sering.
atau tetap mendidih
Paham. Ah, sejam lebih.
Cara manual.
Bagi.
Ini akan membuat adonan.
Setelah itu adonan didiamkan.
Selama 1 hingga 2 jam.
Saya mengira bisa beristirahat ketika.
Adonan tengah didiamkan sampai mengembang.
Saya masih harus membantu pedagang yang berjualan.
Pada pagi hari.
Nggak berasa nih udah jam.
Setengah enaman pagi.
Ketika di take gambarnya.
Saya masih sibuk untuk
Roti yang dijual pagi ini adalah roti yang telah
Dibuat sehari sebelumnya. Tapi tenang.
Walau tidak menggunakan bahan pengawet.
Roti anget bisa bertahan selama 3 hari.
Roti anget biasanya dijajakan pada sore hari.
Namun dari sekitar 1.500-an.
Roti yang dijual.
Di antaranya akan dijajakan.
Pada pagi hari.
Total ada 8 pedagang roti.
Yang berangkat pagi ini.
sini bang satu lagi
Satu lagi. Di dia. Duh, panas.
Udah aman ya.
Semoga lancar ya, Bang.
Tidak terasa satu jam berlalu.
Adonan yang sudah setengah mengembang dipotong-potong.
Menjadi ukuran kecil.
Iya, ya, ditekan biar jadi bulat.
Tapi ini untuk semua rasa sama.
Bang? Coklat apa semua pakai adonan yang sama ya?
Cuma beda ukuran doang.
Sebetulnya membulatkan adonan bukan hal yang sulit.
namun karena dituntut bekas
Dituntut bekerja dengan cepat.
Saya begitu kepayahan.
Masukkan adonan ke dalam loyang yang telah diolesi mentega.
Agar tidak lengket saat adonan dipanggang.
Ya, walaupun para pedagang baru akan menjajakan roti hangat sore hari.
Namun sedari pagi.
Pedagang sudah harus bergegas memproduksi ribuan roti anget ini.
Karena setelah ini proses pengisian aneka selai akan memakan waktu paling lama.
Rata-rata 400 sampai 600 adonan diisi dengan selai coklat.
Pastikan ya selai berada di tengah adonan agar tidak bocor ketika proses pemanggangan dilakukan.
Favorit kedua, kacang hijau.
Total ada 11 rasa yang disediakan oleh produsen roti anget di tempat ini.
Untuk memudahkan mereka membedakan isian masing-masing.
Ada bentuk atau ciri yang berbeda.
Satu isian roti dengan yang lainnya.

Tapi ini jenis pisangnya agak sedikit keras
Ya? Ya, dia tapi udah matang.
Keras tapi udah matang.
Ntar pas dimasuk oven lembek dong harusnya.
Kalau yang isian pisang coklat, rotinya digunting sedikit di bagian atas ya.
Setelah 1.000 lebih adonan roti hangat selesai diisi.
Adonan akan kembali didiamkan agar mengembang sempurna.
Setelah 2 jam berlalu, waktunya roti masuk pada proses pemanggangan.
Ternyata proses pemanggangan ini tidak semudah yang saya bayangkan.
Roti harus dibolak-balik secara cepat agar tidak gosong di satu sisi.
Nampaknya saya kurang begitu fokus nih.
Proses pemanggangan biasanya memakan waktu sekitar 10 menit.
Asli saya pikir mah cuma tinggal masukin kelar tunggu loh.
Masukin putar-putar biar matangnya merata.
Terus sudah kelar, taruh lagi di yang paling bawah supaya atasnya juga mateng.
Potong roti coklat telah selesai dipanggang.
Dari bentuknya sih meyakinkan ya.
Teksturnya dapat banget.
Pemilihan roti anget terinspirasi dari ini nih.
Ketika baru matang, roti akan dimasukkan ke dalam plastik.
Langsung dijajakan kepada para pelanggan.
oke sekarang waktunya berjualan
setiap pedagang roti hangat
ada roti yang terbaik
roti yang terbaik
roti yang terbaik
roti yang terbaik
roti yang terbaik
roti yang terbaik
Setiap pedagang roti anget memiliki lokasi berjualan.
Yang berbeda satu dengan yang lain.
Ini agar cakupan pembeli jadi lebih luas.
Saya harus berhati-hati ketika menggowes sepeda.
Agar tidak menabrak kendaraan lain.
Yang juga menggunakan lajur yang sama.
Jujur ya, deg-degan ini, oi.
Ketika di tag ini jam 4 sore.
Sore ini saya berjualan di sekitar Kampung Cibadak, Bogor, Jawa Barat. Selain menjajakan.
Roti anget di jalur utama, saya juga masuk ke perumahan padat penduduk yang ada di sekitar.
Lokasi saya. Nggak sekolah dedeknya. Nggak sekolah dedeknya. Suka mama roti? Rotinya.
Rasa apa sukanya? Coklat ya. Rasa apa tuh? Halo. Tuh. Rasa apa? Coklat. Dadah. Terima kasih. Beberapa kali saya hampir terjatuh.
Ketika tengah berjualan, roti dan beratnya bokseng yang ada di belakang membuat saya.
cukup sulit menjaga keseimbangan masih baik tengah berpihak pada kami sudah sekitar empat puluh

Baik tengah berpihak kepada kami. Sudah sekitar 40 buah roti.
Terjual dalam waktu sekitar 1 jam. Setelah hampir 2 jam berkeliling, kami tiba di tempat.
Supriyatna biasa berhenti sejenak untuk beristirahat. Wah, perut saya lapar nih.
Kelapanya sangat amat banyak. Nggak bohong ya, ini udah setengah. Kalau dibelah tuh bukan cuman gimmick. Oh.
Dia juga masih hangat. Karena baru dimasak jadi masih hangat. Rotinya enak banget, empuk.
Supriyatna menuturkan selama 5 tahun menjadi pedagang roti anget sepeda.
Ada berbagai kendala yang ia hadapi.
Sekali nyampe saya tersungkur, sepeda rusak, orangnya kabur, nggak tahu ke mana. Itu gimana?
Resiko kan kerusakan sepeda saya yang nanggung, bukan dari kos.
Di belakang bukan punya AA langganannya.
Setelah beristirahat sejenak, kami kembali bergegas.
Berkeliling di sekitar Kecamatan Cibadak, Kabupaten Bogor.
Hingga dagangan tidak lagi tersisa.
Tantangan tidak hanya dihadapi pedagang roti hangat yang menjajakan roti langsung ke tangan pelanggan.
Namun juga di bagian produksi.
Pernah juga gagal satu bal, itu terbuang semuanya.
Terigunya yang udah kurang layak pakai.
Kalau nama pedagang ya kalau kita dengar harga murah, otomatis kita beli dong.
Nah, mungkin masih bisa pakai, apa layak pakai.
Nah, pas dicoba ternyata.
Itu bau terigunya.
Itu sekitar jadi roti 1100.
Walau ramah di kantong.
Siapa sangka ada untung fantastis dari seorang produsen roti anget.
Namun yang harus diingat nih, Anda harus memulai hari sejak subuh hingga menjajakan roti sampai malam.
Bagaimana? Ada yang tertarik mencoba?
Rian Fernando di Agung Yuldiarto, Bogor, Jawa Barat.